Mau nganter Iwan jam berapa?
Memangnya pakai travel yang jam berapa?
Ini mau ke rumah Kang Bubun dulu.
Saya berangkat dulu.
Isi bensin dulu.
Tadi di pomnya antri.
sampai jumpa di video selanjutnya
tasik tasik tasik
semarang semarang semarang
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Kok baru datang?
Tadi di jalan Iding balik lagi ke rumah.
Yaudah, gak usah dibahas.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tadi di jalan, Iding balik lagi pulang ke rumah.
Memangnya kamu tadi sarapan makan apa?
Hati-hati bawa dompetnya.
Jangan sampai kecopetan.
Buka aja pintunya.
Hari ini udah mau belajar jalan.
Gak usah ngerepotin.
Saya juga sebentar.
Kang Gobang udah berangkat kerja?
Saya mau beli kopi dulu.
Udah sampai tempat kerja?
Baru turun dari angkot.
Masih harus jalan lagi sedikit.
Saya di rumah Bubun.
Tadinya mau sekalian pamit sama Kang Gobang juga.
Tapi Kang Gobang udah keburu berangkat.
Jadi pulang hari ini?
Pakai pesawat dari Jakarta.
Semoga kita bisa ketemu lagi ya, Wan.
masih belum datang juga
Sukanto.
Kopi.
Juga.
Tuh.
Katanya nunggu dijemput sama Tamam.
2 hari yang lalu kamu nanyain kapan aku off.
Terus aku bilang lusa, itu kan berarti sekarang.
Terus kita janjian mau ketemuan. Jadi.
Jadi katanya, Yongki sama Tamam lagi di jalan.
Udah deket katanya.
Nanti aku nganter Bapak dulu ke stasiun.
Setelah itu kita ketemu.
Kang Mus diantar siapa?
Diantar sama anaknya.
Kang Mus gak mau.
Kalau yang nganter rombongan, nanti dikira mau pergi naik haji.
Kalau gitu saya mau ke kebun.
Lihat yang kerja.
Sampai ketemu lagi. Iya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
bukannya memang bahwa nemu bandara juga

karena dekatasi hamil banyak sekali dengan kebenarannya

Soal presentasi ke Kang Mus paling lambat kapan?
Presentasi buat bantuan modal?
Paling lambat kemarin.
Berarti saya telat.
Iya, hari ini Kang Mus mau berangkat ke Garut.
Kapan balik dari Garut?
Kang Mus ke sana.
Lagi ngurus beli tanah.
Buat lahan pertanian.
Kalau lahan pertaniannya udah jalan.
Kang Mus mau benar-benar tinggal di sana.
Ke sini kalau ada perlu aja.
Masih ada kesempatan.
Kamu kan bisa presentasi kalau Kang Mus ke sini.
Sekarang diantar si Neng.
Diantarnya sampai Garut.
Cuma sampai stasiun.
Kalau sekarang cuma mau ngurus jual beli tanah aja.
Berarti nggak lama.
Pulangnya jangan lupa bawa oleh-oleh.
Emak mau oleh-oleh apa?
Kalau dari Garut oleh-olehnya dodol, Mak.
Emak gak suka dodol.
Suka nempel di gigi.
Tapi di Garut nggak ada yang jual oleh-oleh tahu Sumedang.
Belinya di Cileunyi.
Mus pakai kereta, bukan pakai bis.
Terserah, nggak ada tahu Sumedang, nggak usah pulang.
Pulang.
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu